Direktorat Jenderal Kebudayaan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Riset dan Teknologi.
Menggelar puncak acara Kemah Budaya Kaum Muda 2000.
Ajang tersebut menjaring anak muda desa dalam berinovasi untuk memajukan desanya.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Riset dan Teknologi Kemendikbudristek Jakarta, Direktorat Jenderal Kebudayaan menggelar puncak acara Kemah Budaya Kaum Muda 2021. Acara puncak pada 3 Desember memamerkan kebolehan anak-anak muda Indonesia dalam memadukan teknologi dan
Kebudayaan. Beberapa aplikasi dan pemutakhiran peralatan teknik mampu mereka ciptakan untuk mempermudah kehidupan.
Gelaran kali ini merupakan tahun ketiga penyelenggaraan.
Dan 3 tahun ini terbukti bahwa teman-teman yang jurusannya teknik, pertanian, dan lain-lain.
Dia bisa mendapat inspirasi dari kebudayaan dan khususnya tahun ini terkait dengan desa ya, inovasi desa.
Terciptalah produk-produk yang luar biasa.
Dan ini ke depannya akan kita tawarkan ke mitra-mitra, apakah itu dunia usaha.
Banyak kementerian terkait lainnya.
Direktorat Jenderal Kebudayaan mengusung tema Inovasi Desa untuk Pemajuan Kebudayaan pada tahun ini.
Jumlah pendaftar sebanyak 2.856 peserta yang terdiri dari 774 tim.
Setelah dilakukan pendampingan pada Juli hingga November lalu, terpilih 21 kelompok tingkat nasional.
Ini kan di masa ini kan teknologi informasi, itu dikuasai anak muda.
Sehingga mereka yang harus kita bawa bersama-sama.
Bagaimana cara membawanya?
Pasti ada tiga hal saya sebutkan tadi.
Pertama harus urgensinya berdekatan dengan mereka.
Itu sudah terjadi.
Yang kedua harus ada ruang.
Apa ruangnya KPKM?
Yang ketiga, mereka dilibatkan.
Puncak Kemah Budaya Kaum Muda 2021 memilih dua pemenang.
Tim Sirel terpilih sebagai tim pembuat aplikasi pemindai relief candi.
Sementara pemenang lainnya, tim Haminjon dari Desa Sipitu Huta.
Humbang Hasundutan, Sumatera Utara.
Yang memanfaatkan tanaman endemik kemenyan sebagai pewangi ruangan.
Ide kita original karena belum ada di Indonesia.
Kedua, rempah endemik Sumatera ini satu-satunya yang terbaik di dunia.
Jadi kita masuk nominasi di dunia dari Humbang Hasundutan Sumatera Utara.
Direktorat Jenderal Kebudayaan Kemendikbudristek berharap.
Inovasi para pemuda di ajang KBKM 2021 ini dapat dilirik pihak ketiga.
Melalui gelaran ini, pemuda dapat dilihat sebagai pasar yang luas.
Pada kekuatan kolaborasi antara teknologi dan kebudayaan.